Indonesia memiliki wakil cilik dalam gelaran Piala Dunia 2018.
Dua bocah berusia 9 tahun terpilih sebagai player escort dalam pertandingan Piala Dunia 2000.
Dilansir detik.com, Raina Premiera Gumay merupakan runner-up program Aku Duta Cilik FIFA World Cup 2000.
di Indonesia yang digelar oleh salah satu restoran cepat saji.
Lewat program ini, dua anak Indonesia akan menjadi pendamping para pesepak bola saat masuk lapangan sebelum pertandingan dimulai.
Setelah Raina terpilih mendampingi gelandang Rusia Alan Dzagoev pada laga pembuka.
Kini giliran Maula Alvaro Putra Aryo Bimo yang akan mendampingi salah satu pemain di laga final Piala Dunia 2018.
Yang akan berlangsung di Stadion Luzhniki.